Ancaman cuaca ekstrim akhir tahun melanda beberapa wilayah Indonesia.
Lalu bagaimana kondisi di Pulau Dewata, Bali?
Bergabung koresponden CNN Indonesia, Inyoman Wiryadinata.
Nyoman, selamat malam.
Nyoman, bagaimana potensi dan juga dampak cuaca ekstrim?
Dalam menghadapi perayaan pergantian tahun baru.
Kemudian apa yang patut diantisipasi, Nyoman?
Ya, Tiffany, sepertinya cuaca ekstrem yang sudah terjadi.
Sepekan ataupun 2 pekan yang lalu tidak menyurutkan.
Artinya wisatawan baik domestik maupun mancanegara untuk datang ke Bali.
Dan kalau kita lihat memang data dari Bandara Igusti Ngurah Rai.
Setidaknya dari bulan Januari hingga tanggal 24 saja.
Wisatawan domestik sebanyak sekitar 376 ribu yang datang.
melalui bandara inggris tenggara rai
Bandara Igusti Ngurah Rai, kemudian wisatawan mancanegara sekitar 342 ribu.
Artinya mereka yang melalui terminal internasional.
Yang datang dari luar negeri sekitar 342 ribu.
Dan 270.000 di antaranya adalah warga negara asing ataupun wisatawan asing.
Dan di antaranya mungkin akan berlibur, menikmati libur akhir tahun.
Termasuk juga Natal dan menikmati pergantian tahun baru.
Dan termasuk juga nanti akan liburan tahun baru.
Tiffany, kalau kita melihat salah satu indikator Bali itu ramai adalah kemacetan.
Tidak hanya kemacetan di jalur menuju tempat wisata.
Namun juga kemacetan menuju tempat-tempat kuliner.
Kemudian tempat-tempat pembelian atau pusat oleh-oleh.
Seperti misalnya di salah satu tempat menuju ke objek wisata Pantai Kuta.
Kalau kita lihat di belakang saya ini di Jalan Patih Jelantik.
Misalnya dari ujung jalan menuju ke Pantai Kuta ini.
Kendaraan berjalan secara perlahan.
Dan kalau kita lihat tidak hanya
Artinya kendaraan yang disewa di Bali.
Namun juga kendaraan dari luar kota yang mereka bawa.
Ataupun wisatawan bawa dari Pulau Jawa maupun pulau lain.
Dengan penyeberangan melalui jalur laut.
Kemudian kalau kita lihat, tidak hanya di tempat-tempat wisata.
Namun juga di tempat kuliner, termasuk juga kemacetan terjadi di tempat-tempat penyeberangan.
Seperti misalnya kemarin saya memantau di tempat dermaga penyeberangan Sanur.
Yang akan di mana wisatawan akan menyeberang tidak hanya ke Pulau Nusa Penida.
Dengan berbagai tempat wisata yang menarik dan unik.
Kemudian juga mereka akan menuju penyeberangan ke Pulau Lombok.
Di sana terdapat kemacetan yang biasanya hanya sekitar 2.000 hingga 3.000 orang saja yang menyeberang.
Di hari-hari kemarin, terakhir kemarin hampir mencapai 5.000 orang per hari yang menyeberang.
Ke Pulau Nusa Penida dari dermaga Pantai Sanur.
Nah, kemudian bagaimana untuk mengantisipasi cuaca buruk?
Kalau kita lihat, Tiffany, memang hari ini artinya.
Di data BMKG terlihat bahwa hujan terjadi pada malam hari nanti.
Dari pagi hanya gerimis, kemudian mendung tidak terlalu merata hingga pukul 20.
Dan kecepatan angin kalau kita lihat tertinggi dari hingga sore tadi adalah sekitar 19 km per jam.
Kemudian nanti akan ada peningkatan hingga 27 km per jam.
Kemudian kalau kita lihat bagaimana mengantisipasinya, tentu saja yang terberat adalah.
Bagaimana ketika menyeberang dari pelabuhan Gilimanuk, dari Ketapang menuju Gilimanuk.
Di mana di sana diantisipasi dengan langkah buka tutup oleh pihak ASDP.
Kemudian mereka yang mengajukan izin berlayar untuk dimintakan untuk menyertakan surat.
Ataupun perakiraan cuaca yang dikeluarkan oleh BMKG.
Dan di daerah-daerah wisata misalnya di Pantai Kuta, di daerah-daerah pantai misalnya.
Ada penebalan tim penyelamat ataupun balawista yang ditempatkan di pantai-pantai ini, termasuk juga
Selalu memberikan himbauan kepada para pengunjung untuk tidak melakukan ataupun berenang.
Sesuai dengan bendera yang ditetapkan oleh Balawista.
Inilah salah satu hal-hal yang dipantau oleh pihak Balawista untuk keselamatan tidak hanya pengunjung.
Namun juga kelancaran di alur lintas menuju ke tempat-tempat wisata.
Sebagai informasi saja, Tiffany, nanti akan ada 6 titik tempat pesta kembang api.
Yang di antaranya ada di Nusa Dua, kemudian di Jimbaran, Kuta, Legian.
Dan di Canggu, dan tentunya akan sangat menarik sekali di malam pergantian tahun baru nanti.
Baik, terima kasih koresponden CNN Indonesia Inyoman Wiryadinata atas laporan Anda dari Bali.